Dan kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Langsung dari Ritz Carlton tempat diselenggarakan ACI World Congress.
Natia Sina. Selamat sore.
Natia, apa saja topik bahasan pada hari ini pada SC World Congress 2016?
Ya, Punca, pada hari ini adalah hari pertama diadakannya ACI World Congress.
Di mana di sini ACI ini adalah sebuah forum di mana para pelaku profesional keuangan.
Bisa berdiskusi atau berdebat sehingga mereka bisa mencapai sebuah kesepakatan.
Secara global nanti yang bisa dituangkan dalam sebuah code of conduct yang disepakati bersama.
Dan memang agenda pada hari ini adalah yang utama adalah tercapainya Code of Conduct tersebut.
Setelah memang nanti bisa dicapai code of conduct yang telah disepakati bersama.
Oleh ke-800 peserta.
Yang berasal dari 38 negara ini.
Baru nanti kemungkinan agenda besok mereka akan membicarakan masalah financial deepening.
Kemudian mereka akan lebih fokus untuk membicarakan masalah suku bunga.
Kemudian juga masalah penanaman modal saham.
Ataupun juga perluasan produk-produk pada pasar-pasar tertentu.
Dan juga memang pada hari ini.
Pembukaan dari acara ini, ACI ini telah dibuka oleh Wakil Presiden Indonesia.
Yaitu Yusuf Kala.
dan di mana dia disandungkan
Dia di sana menyampaikan dengan jelas single.
Untuk menyatakan bahwa dia mensupport suku bunga single digit.
Di mana dengan adanya suku bunga single digit ini.
Indonesia pada akhirnya nanti baru bisa bersaing dengan negara-negara di pasar global.
Dan selain itu juga tadi Perdana Menteri Keuangan Bambang Brodjonegoro mengatakan.
Bahwa nanti apabila kini proposal tax amnesty telah berjalan.
Dan apabila nanti proposal tax amnesty ini telah berjalan.
Nanti ada perputaran uang ini dia mengajukan beberapa instrumen keuangan.
Untuk melakukan perputaran uang.
Seperti surat berharga negara atau surat melalui surat BUM negara.
Kemudian ada juga kemudian reksadana, deposito.
Dan masih banyak lainnya karena memang instrumen-instrumen ini.
Bisa diawasi oleh otoritas jasa keuangan.
Oke Natia, tadi Anda menyinggung masalah code of conduct yang ingin dicapai.
Pada akhir penyelenggaraan dari ACI World Congress 2016 ini.
Yang Anda lihat saat ini apa yang dibahas untuk mencapai code of conduct?
Ataupun juga kode etik yang akan disepakati oleh para peserta di sana?
Ya Punca, baik, sekarang memang diskusi masalah Code of Conduct ini masih berlangsung hingga kini.
Jadi hasil akhirnya belum dapat saya sampaikan.
Namun yang jelas tadi Indonesia di sini sebagai tuan rumah.
Dia merasa memiliki keunggulan di bidang microbanking.
Dan selain itu juga Indonesia menawarkan sistem financial keuangan syariah.
Di mana nanti Indonesia akan menjadi contoh.
Untuk memberikan contoh kepada negara-negara lain.
Mengenai sistem perdagangan secara global melalui finansial syariah.
Dan nanti di situ, di sini Indonesia akan menawarkan keunggulan-keunggulannya juga.
Dalam microbanking di sini salah satunya adalah.
Fee based income, di mana tadi saya
Sempat mewawancarai Direktur Bank Mega Kostaman.
Yang mengatakan bahwa memang dengan adanya single digit.
Suku bunga single digit ini salah satu alternatif yang akan ditempuh oleh para bankir.
Salah satunya Bank Mega adalah dengan menetapkan fee based income.
Dan untuk mengaplikasikan setiap biaya atau transaksi nanti akan dikenakan biaya.
Oke, Natia, siapa saja nanti akan menjadi keynote speaker?
Setelah di fase kedua ataupun juga hingga nanti malam nanti?
Punca, maaf saya tidak bisa mendengar Anda.
Oke, siapa saja Natia nanti yang akan menjadi keynote speaker?
Untuk mungkin di sesi sore hingga malam hari nanti?
Oke, baik, nampaknya kita memiliki gangguan teknis dengan Natia.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Natia sudah bergabung di CNN.
Indonesia Business.